Untuk menciptakan suasana aman dan nyaman di hari perayaan Natal,
Sejumlah lokasi yang disinyalir sebagai tempat tindak asusila dan pesta miras.
Dirazia petugas gabungan Kabupaten Probolinggo.
Hasilnya puluhan pasangan tidak resmi diamankan petugas.
Tim gabungan dari Satpol PP Kota, TNI, dan Polri Kota Probolinggo.
Senin malam kembali menggelar razia penyakit masyarakat.
Di sejumlah tempat pada hari libur Natal.
Di salah satu rumah kos dan penginapan.
Petugas mendapati sejumlah pasangan bukan suami istri.
Berada di dalam satu kamar tanpa identitas resmi.
Sementara di sebuah warung Jalan Brantas,
Petugas mendapati pengunjung laki-laki dan perempuan tengah berpesta miras.
Baik pengunjung maupun puluhan botol miras oplosan.
Langsung diamankan ke kantor Satpol PP.
Razia ini sengaja digelar untuk menekan angka prostitusi terselubung di Pasuruan.
Bukti pihol, kita akan lakukan upaya pembinaan.
Kegiatan ini masuk dalam kegiatan operasi pekat penyakit masyarakat.
Hampir semuanya kita lakukan upaya.
Dalam razia kali ini, petugas berhasil mengamankan 23 orang.
Yang terdiri dari pasangan tak resmi, anak jalanan.
Beserta pengunjung warung remang-remang.
Razia akan terus digelar untuk memberi rasa aman.
Bagi masyarakat selama libur Natal.